Datang di acara Bank Indonesia Goes to Campus.
Bank Indonesia melalui Divisi Layanan Informasi Publik dan Komunikasi Digital.
Menyelenggarakan Bank Indonesia Goes to Campus 2019.
Kali ini 5 kota telah dikunjungi.
Yakni Samarinda, Yogyakarta, Manado, Surabaya, dan Padang.
BI mengajak generasi muda Indonesia untuk semakin mengenal fungsi dan tugas Bank Indonesia.
Selain itu, dalam balutan tema cinta rupiah,
Para mahasiswa juga diajak untuk mengetahui ciri-ciri keaslian uang rupiah.
Agar terhindar dari penyalahgunaan uang yang diragukan keasliannya.
Serta mengaplikasikan gerakan nasional non-tunai di berbagai transaksi.
BI Goes to Campus jadi bagian dari komunikasi Bank Indonesia.
Dalam menginformasikan kebijakannya kepada masyarakat, khususnya generasi muda Indonesia.
Supaya tertanam rasa kecintaan masyarakat terhadap rupiah.
Bahwa rupiah itu adalah simbol kedaulatan yang harus dijaga dan dipertahankan.
Jadi sebagaimana selama ini dikatakan oleh dalam setiap publikasi kita.
Bahwa kita juga menjaga kedaulatan tanpa senjata.
Edukasi lainnya mengenai perkembangan ekonomi terkini.
Dan menyambut perhelatan IMF Annual Meeting 2018.
Juga menjadi bagian dalam kegiatan interaktif dan edukatif.
Seperti kuliah umum,
Talkshow inspiratif dari pengusaha masa kini.
Hingga workshop membuat video dan blog.
Sejumlah rangkaian acara yang disambut antusiasme positif dari mahasiswa ini.
Diharapkan meningkatkan wawasan dan pengetahuan mengenai Bank Indonesia.
Sangat super sekali yang saya rasakan hari ini.
Pertama adalah antusiasme dari mahasiswa itu sendiri.
Lalu dari pengisi acaranya yang luar biasa.
Dari para pemuda-pemuda Indonesia ada.
Yang bisa juga kita ambil sekali, banyak sekali pelajarannya.
Bagi kita semua di sini sebagai mahasiswa.
Menurutku ini campaign yang sangat bagus untuk mengajarkan bahwa.
Rupiah ya jangan dibuang sembarangan dan ditempatkan sembarangan.
Hargailah uang kita, cintalah rupiah.
Dan itulah kenapa kita sasar.
Dan kita lakukan secara rutin setiap tahun.

Bersama berkarya untuk bangsa.
Terciptalah sebuah generasi yang maju.
Berkreasi, serta berprestasi dalam memajukan bangsa Indonesia.
Dengan simbol sebuah kedaulatan Indonesia, rupiah.
Ada di setiap makna Indonesia.